Ya langsung muncul aja rembukan sama istri, bilang waktu kelahiran pertama kasih nama apa daripada panjang-panjang, simpel aja.
Ya itu cuman itu kan dikasih berasnya beras itu yang apa itu yang bulat ketan.
Dalam satu hari, warung sate ini menggunakan total 2 ekor domba dengan proses memasak yang cukup sederhana.
Tapi kita juga memberikan pembiayaan beasiswa untuk dokter.
Nah, ini kan kebetulan aliran-aliran ini yang ada di wilayah-wilayah titik tertentu yang ada kereta apinya.
Itu kayaknya urusannya manajer-manajer sih waktu itu.
Ataupun yang mengikuti pertemuan ini melalui online.
Dengan harga segini ya, harga segini.
Kalau tiga pasang calon pasti mecah dia. Oh, jadi.
Selama masa angkutan Lebaran yang berlangsung selama 22 hari,
Tadi sudah kita diskusikan, Pak Arief juga memberi pernyataan seperti tadi.
Beberapa wilayah di Jawa Barat tercatat pernah mengalami gempa.
Salah satu faktor yang harus dilihat adalah ini tikus mau makan nggak?
Kalau dari sekarang gitu Pak, dengan masa kampanye.
KPK telah menangkap Wawan Ridwan di Makassar, Sulawesi Selatan pada Rabu 10 November lalu.
Dari pembukaan 1 sampai pembukaan 10 sampai akhirnya lahir tuh cuma 2 jam saja.
Menurut data yang dikutip dari laman cnn.com, data pada tahun 2020 menunjukkan jumlah total kecelakaan 101.198 kejadian dengan 726 kejadian.
Ya, pertama Anda harus sadar mana sih yang merupakan kebutuhan dasar hidup Anda.
Ngambil Cak Imin itu bukan berdasarkan.
Baik, Bang Faisal, kita sama-sama nantikan bagaimana nanti di kuartal keempat kita bisa mengejar pertumbuhan ekonomi yang lebih positif lagi, lebih baik lagi.
Kok, tapi kan Koko tadi bilang juga tuh di 3 tahun Koko pensiun banyak juga tim-tim yang nawarin.
Manakala keduanya ditarik ke ranah hiburan sebagai tontonan untuk memberi sensasi.
Tapi pertanyaan saya nih, kalau menurut saya nih, koreksi nih kalau saya salah nih Mas Tera ya.
Karena pencalekan itulah hajat yang besar bagi saya.
Call center juga kayak tambah orangnya untuk menerima panggilan-panggilan dan pelayanan.
Gitu. Kemudian itu juga bisa menghidupkan ya idealisme-idealisme.
Kalau nggak salah harus lebih dari 5 apa 6 itu bisa dibikinin kelas.
Ia pun sempat merasakan pusing dan terkendala gangguan penglihatan akibat terlalu lama menatap layar laptop.
Kalau dari pengamatan kami ya, ini di jaringan tani kami, di data terakhir, ini data kemarin.
Ya, tapi saya merasa, ya saya merasa kayak Nasdem, P3.
Membunuh Miss Murphy di Mount Clear.

Anak anak ini kan menjalani PJJ ya.
Terus kemudian dilanjutkan Pak Jokowi dan Pak Ahok menyambut Asian Games kemarin.
Memperoleh manfaatnya. You don't need a lot of green space to get the benefits of getting out and about in nature and being connected to your community. And sometimes those smaller parks can be very much easier to manage for
Atau apabila paslon ini kalah, saya akan nazar seperti ini gitu.
We need to do something to prevent the problem.
Warung soto ini cukup terkenal loh.
Tak banyak pula jalan yang bergelombang maupun berlubang.
Yaitu satu lajur dan bahu jalan.
Untuk menanggapi requisite atau tuntutan dari saudara jaksa penuntut umum.
Informasi tentang seberapa sibuk tempat-tempat umum di Ukraina pun turut dinonaktifkan.
Sebenarnya bagaimana sih evaluasi kinerja dari wakil menteri yang ada sekarang?
Salah satu wilayah yang akan menjadi lokasi ibu kota baru.
Di mana perpaduan antara Timur Tengah, Indonesian, dan Western terpadu dalam satu menu di Tom's Icon sendiri.
Total 50 tahun sudah Abah yang tahun ini genap menginjak usia 78 tahun.
Ternyata asumsinya bahwa yang rawan itu justru adalah bangunan yang bukan bangunan bertingkat.
Nah kalau ya terutama senggang juga nggak macet.
Menetapkan kepada terdakwa membayar terdakwa Putri Candrawathi dibebani membayar perkara sebesar Rp5.000.
Ya, saya pikir memang tadi ya, kalau kita lihat mungkin ya ini untuk misalkan di sektor ataupun di pasar modal, pasar saham tentunya.
Ia menambahkan sah-sah saja apabila kelapa diolah dengan berbagai macam campuran.
Yang akan bertanding di heat yang sama.
Dan untuk pemanisnya kita menggunakan stevia.
Penggunaan teknologi terbarukan dianggap menjadi jurus ampuh yang bisa menarik minat anak muda serta warga Bali pada umumnya.
Yang tidak hanya lezat tetapi juga berkesan.
Lalu kemudian tahun 70-an proporsi gandum sebagai pangan pokok kita itu hanya sekitar 4%, Mas.
Ngebentuk makanan pertunjukan musik ini.
Bergabung bersama saya kali ini ada Al Faruq Abdul Aziz.
Kalau itu terjadi, ada jaminan keamanan, saya kira masyarakat juga mau menggunakan pagi.
Ketemu lagi sama Niko Niki ya kok berarti di BBM kan yang kemarin.
Of being wet or dry for much of the rest of Australia.
Kan partisipasi itu beda dengan mobilisasi.
Distrik Yenidori, Kampung Adoki, Kabupaten Biak Numfor.
2027. 2027 ini merupakan roadmap-nya sampai tahun.
Hal ini bertujuan mengingatkan ajaran adat Samin agar menjadi ucapan dan tindakan yang selaras.
Ya, saya pikir nanti akan tetap begitu, Bu.
Ini beneran ada nggak tiketnya? Ada.
Nanti pada saat mungkin saat menjelang screening.
Tapi ada nggak sih Pak caleg yang sudah berhasil gitu ya?
Nanti November saya 55 tahun.
Di 124 titik Rukyatul Hilal yang di seluruh Indonesia tadi.
Kalau berdasarkan data tadi sudah disebutkan juga.
Tapi paling tidak sudah bisa jongkok sedikit.
Bahwa ketika ini barang ditutup.
Kepergian Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan rombongan ke luar negeri ternyata tidak sekedar urusan diplomasi.
Jadi pemerintah daerah kita ajak.
Gaya yang sebetulnya malah berkebalikan ya dari minimalis tersebut.
Loh iya dong, kalau gini terus diperkarain, yang lain nggak nyumbang, dia menyelamatkan nyawa orang, dipersoalin.
Yang pertama gue lakuin adalah saat Kobe Bryant meninggal.
Mas Toto, tadi di awal perbincangan Anda juga mengatakan bahwasanya memang kondisi ini kurang lebih disebabkan karena adanya sebuah tanggung jawab besar.
Saya hanya bisa membantu dengan membuat pola maupun memotong.
Agar terhindar dari ancaman penyakit.
Berupa prototipe yang baru dapat dijajal.
Sehingga ketika nanti sudah terlihat ada tampak.
Itu masih bisa diterima dengan kondisi cicilannya maksimal 10% dari income dia.
Berarti basic keluarga mah bener bener gak ada yang basket ya kak ya? Nggak ada sih. Kalau.
Apalagi di cuaca panas banget.
Sehingga mereka mampu merubah kebijakan termasuk juga melemahkan penegakan hukum.
Sehingga masyarakat, saudara-saudara kita yang paling memerlukan ini udah kita cover.
Dan boleh ada jurnalis dari Indonesia.
Terus banyakan pada punya begini pada nyelang.
Jadi percayalah, nanti semua akan terbuka pada waktunya.
ACL di lutut kanannya pada 2020 silam.
Jadi warga dilarang melakukan aktivitas di tepi sungai yang berhulu dari Gunung Semeru sepanjang 500 km.
Gula cukup fantastis, rekor tertinggi 18.000 per hari ini.
Masa kecil saya yang dulu terpendam.
Bahwa ternyata anak muda tidak punya kesempatan belajar.
Kalaupun AC itu harus hidup, sehingga ada sirkulasi di dalam kabin itu sehingga udaranya tidak rusak atau kotor.
Ikan tunanya tadi saya lihat besar-besar.
Rasa panas nggak tadi? Tidak. Tidak sama sekali tidak ada ya?
Yang kemudian nantinya mungkin menjadi lansia.
Tim pelayanan Mimbar Suara Pengharapan.
Kok gue jadi lupa ya namanya. Nggak di Bell.
Jadi kalau ada istilah price, value, quality, time.
Di bawah level Ibu Menteri.
Di empat penjuru mata angin.
Dan sesuaikan program latihan dengan kemampuan dan kondisi fisik masing-masing.
Karena kalau kita lihat peta, Jordan ini kan beririsan dengan West Bank.
Untuk narkotika golongan satu dimanfaatkan.
Saya kira di mana pun di Indonesia ini masih diperlukan pawang hujan.
Puskeswan Ragunan ini sudah beroperasi sejak 2019 lalu.
Nah ya udah kalau memang mau ya serius udah.
Apa yang harus kita lakukan untuk memecahkan masalah tersebut?
Kebiasaan, untuk jadi tradisi supaya kita juga diperhitungkan di dunia.
Kira-kira dari hasil flight data recorder.
Dalam artian saat kita beristirahat, pasca kita melakukan olahraga,
Rencana mulai kuliah tanggal 23 September.
Untuk bisa menampilkan karya kami di Jakarta Fashion Week dan lainnya seperti itu.
Tapi secara keseluruhan kita sangat senang melihat bagaimana pembangunan Indonesia selama 9-10 tahun terakhir.
Kalau tingkat pengembaliannya sudah tidak rasional, terlampau tinggi,
Pernah nggak sih kepikiran untuk gabung ke satu media olahraga gitu?
Sehingga mereka mendapatkan peluang untuk berkembang.
Atau lagi momen apa?
Yang itu gabungan, ada Itwasda, ada Propam, dan ada penyidik sendiri, dan juga ada Pusdokes.
Nah, kalau udah ada kelas khusus wanita.
Kita berada, kita bisa melihat rekayasa apa yang sedang dilakukan.
Kuda-kuda sama tenaga di dalam tubuh. Jadi pas.
Kereta-kereta yang dari Bogor ke Jakarta kalau dilihat dari jadwal terbaru gitu yang dikeluarkan oleh KCI itu sudah banyak yang dipangkas.
Kalau untuk saya sendiri karena berbagai macam kan kalau marketing related juga ya.
Karena pembelajaran tatap muka 100% sudah berjalan.
Kemudian untuk yang ke depan, kita juga akan pastikan kebalikannya.
Itu sampai lagi ini sekarang.
Tapi kita berharap teknologi juga suatu waktu bisa lebih berkembang, lebih affordable.
Pengajar di SD Negeri Dr. Sutomo 1 Surabaya ini memaparkan tema bencana hidrometeorologi.
Ya, coklat, pisang, cabai merah, dan daging kambing kerap kali diasosiasikan sebagai makanan afrodisiak.
Meskipun ketersediaan kopi Bowongso diperuntukkan bagi konsumsi lokal, eksistensinya telah dikenal di berbagai wilayah di Indonesia.
Diselenggarakan pentas teater bertajuk.
Kalau misalnya untuk saat ini sudah longgar ya, udah longgar, sudah bebas masker.
Ternyata di bidang desain itu bisa berhubungan juga loh sama basket gitu.
Baik untuk saat ini dan untuk kekekalan.
Apalagi harganya cukup terjangkau.
Untuk warga negara Indonesia sendiri, alhamdulillah kita semua baik-baik saja dan kita memang hampir sudah terbiasa dengan lockdown terus kayak longgar lagi, lockdown lagi.
Kalau memang gerah baru saya nyalain. Kalau istilahnya nggak gerah ya udah saya matiin aja.
Itu sebabnya Ganjar yang berada di tengah. Dia sudah tampil baik dengan baju baru dan lain sebagainya.
Semoga bisa segera pulih juga gitu.
Panada, jalangkote, dan pastel.
Kalau misalkan sampai si apinya dalam kondisi naik turun.
Banyak orang dewasa mulai bermain dengan cita-cita.
Cuma olahraga dunia pasti bisa kalah.
Bisa ada yang H-2, H-1 itu sampai 100% lebih.
Kenapa Bonville nggak di ini. Siap.
Udah mateng lah Cen sebenarnya ya kan?
Quality basketball lumayan tinggi juga.

Produk UMKM ini juga telah berhasil menembus pasar internasional, terutama Australia.
Yang pertama nanti ada safety car.
Itu pada tanggal 17 Februari ini.
Terutama bila tubuh sudah memberi sinyal kelelahan.
They do come up on those apps and.
Beberapa pedagang bisa membeli rumah bahkan mobil.
Jadi ya saya udah agak paham ya kan.
Banyak lah gitu kan. Nah, lu misalnya lu ditunjuk juga.
Selalu cabai rawit, selalu cabai merah, daging ayam.
Pendaftaran capres-cawapres berusia minimal 40 tahun.
Jadi menurut saya peluangnya cukup terbuka sangat lebar.
Adapun pengelola tetap membuka pelayanan bagi wisatawan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Terus abis itu gue kepilih, gue.
Berarti lu kalau di SMP bener bener gak pernah ikut kejuaraan atau gimana?
Kimia grade ya, dengan grade yang bukan pharmaceutical.
Gitu loh. Karena memang ini keluar dari kebiasaan.
Ya, lepas maghrib aktivitas di Pasar Pabean mulai melandai.
Apa yang berarti emang sempet seangkatan sama Karika Lubis?
Abu juga penasaran soalnya banyak yang ngomong juga.
Mereka mengawasi betul gitu terhadap.
Sebenarnya dietnya dia itu diet yang tinggi lemak.
Oh, ada tanggal untuk bayar-bayar tagihan misalnya kartu kredit.
Iya, bahkan bukan ngomongin IBL lagi ya. Ini.
Satu, bagaimana kita mengurangi kerumunan.
Sejak awal, ini sudah menjadi tempat belajar santri pada kiainya.
Karena target mereka kan untuk zero COVID gitu ya.
Dan ketidakpuasan dengan pekerjaannya.
Ada yang pengen anaknya tetap jadi pemain badminton.
Dari mana pun saya bisa terima.
Tadi Miki saya kira membuat rendang.
Apa ke Bundaran HI balik lagi.
Tetapi Denmark sejak dilakukan lockdown sampai sekarang dengan memberikan pembatasan kepada orang yang masuk.
Dirinya pertama kali belajar membatik menggunakan bahan daun atau kertas.
Dan kita akan bertemu dalam waktu dan kesempatan berikutnya.
Sehingga sekarang pun bisa ditentukan oleh undang-undang itu bagaimana.
Papan atas, papan tengah, dan kedua tim terbawah ini masih bisa saling salib nih untuk menentukan.
Dan berkumpul bersama keluarga.
Mungkin nanti pengunjungnya kurang banyak karena ada sempet kayak efek dari COVID kan baru reda gitu.
Gue bilang, gue cek jadwal, ada jadwal ABL.
Udah mulai terbakarlah kalori doclang.
Terus udah banyak sebenarnya, bukan wonderkid lagi ini mah ya sebenarnya.
Yang diklaim bisa menghasilkan susu lebih banyak.
Tak mau kalah, saya pun mendatangi salah satu rumah makan asli Afrika di Jakarta Barat.
Wah, pasti sudah familiar dengan makanan yang satu ini, telur bebek.
Oke, Mbak Bibip, ini kalau menurut Mbak Mirah ya,
Tapi kalau dengan bergerak ya aktif jadi lebih apa ya?
Standar yang ada sehingga Badan POM bisa melakukan pengawasan lebih intensif lagi. Ya.
Secara global untuk kesetaraan gender.
Apalagi kan zaman dulu kan kayak teknologi nggak secanggih sekarang kan.
Gue memutuskan, oke, gue ambil.
Terkait usia minimal calon presiden dan calon wakil presiden dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu. Sidang dibuka penyatakan terbuka.
Itu kayaknya nggak ada layoff karyawan ya kak ya?
Ayam, ada jamur, ada juga salted egg-nya. Dan hampir mirip seperti bacang, tapi bukan bacang karena
Padahal pasokan cukup. Apa penyebab dan siapa sebenarnya yang mengambil untung?
Tapi secara kesempatan seimbang nggak?
Ketika Mario dengan lantang sambil berat hati mengatakan.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.
Kita selanjutnya akan ke informasi tentang nominal investasi.
Nah, jadi artinya kalau kita lihat sudah lebih dari 6 bulan bahwa AstraZeneca itu sudah tidak beredar.
Setelah mendapatkan biji kopi yang kering atau green bean, kopi ini harus di roasting untuk mengeluarkan aromanya.
Nem waktu SMP top 4, top 4 keempat, terbesar keempat se SMP kan waktu itu 37,9.
Bisa kita estimasikan untuk omset atau pendapatan dari lahan seperti ini aja bisa tembus mungkin sekitar 2 sampai 3 M.
Mengenai kepuasan dan kesejahteraan masyarakat dari berbagai tempat dan demografi.
Kendali dari aileron dan flight spoiler ini diatur oleh autopilot.
Menggunakan platform adenovirus 5.

Harganya lumayan worth it buat saya lah ya.
Berarti dia menikmati apa yang dia lakukan. Enjoy ya?
Tapi dengan berkembang ini saya lihat dia mulai passing.
Sehingga menurut bawang merah juga sama.
Kita berharap semoga dengan hasil sidang isbat ini.
Jadi kalau kita hitung itu siklus gempa buminya antara 170 tahun sampai 670 tahun.
Maka harus betul-betul dilihat masing-masing korban itu.
Sangat banyak diberi proyek dengan pameran.
Jika mundurnya Profesor Mahfud MD dari jajaran kabinet diikuti oleh menteri-menteri lain.
Pemukiman di Jakarta yang sudah padat penduduk nampak semakin sesak akibat banyaknya jumlah kendaraan pribadi.
Jadi kami itu ada di sini.
Kita juga akan tetap menjaga harga di tingkat petani. Kenapa? Karena tugas kita nanti membantu penyerapan.
To make even better images.
Setelah itu kami menunjuk apresial untuk melakukan penilaian terhadap aset.
Namun mulai menurun dan tren ini harus dicegah.
Selain bakso buaya, ada juga nih, yakni bakso tumpeng monster.
Kalau kita bicara kualitas permainan.
Tapi secara keseluruhan tadi Bu Dewi sempat menyebutkan.
Ini masih menelaah Roni karena belum bisa menyimpulkan apakah masuk dalam kategori pornografi.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan. Tuhan memberkati.
Bahwasanya Aku, Tuhan, tidak berubah.
Egit mengaku mengurangi konsumsi gula dilakukannya melalui proses yang panjang dan bertahap.
Berarti sebenarnya di dalam memperhatikan survei.
Ketika memang mereka tidak terlalu banyak pendampingnya di sana?
Dengan baju yang digunakan oleh Ganjar Pranowo.
Pada siapa yang saudara bisa saudara tolong.
Mengamati ketika Allah berbicara kepada.
Seharusnya helikopter itu melakukan penerbangan sekitar 75 menit.
Karena ada momentum Lebaran dan juga ada momentum pemberian THR ya, dan juga gaji ke-14 untuk ASN.
Semoga jersinya bisa berguna untuk kehidupan sehari-hari.
Dan untuk tadi di putaran 16 ini sayang sekali adanya Rio Waida, Ryuki kalah.
Bahkan jalan yang berjarak sekitar 200 meter dari jalan lintas Sumatera ini menjadi jalan alternatif saat terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Kerjanya sudah resign, sudah kontraknya sudah habis.
Keluarga tak menyangka pasangan L dan YSF yang baru menikah 7 bulan.
Tetapi lebih jauh dari itu, tentu ini menciderai perjuangan teman teman di lapangan.
Soalnya ini juga bingung, soalnya kan kalau FIBA tuh lebih ribet ya.
Kemudian nutrisi dari ibu saat hamil begitu, asupan ibu saat hamil.
Apakah ada yang membedakan antara diving di air tawar dan di air laut?
Ya, thank you banget ya, Min.

Yang pertama bukan mencintai lagi lah.
Kalau kita lihat di populasi produktif, di anak-anak sekolah, di remaja gitu,
Seolah-olah pemerintah ini nggak care, nggak berariak segala macam.
It's a good start gitu ya buat mental pemain-pemain muda itu.
Bisa bersaing dari segi bagaimana roadmap mereka, business plan-nya mereka.
Sehingga dia bertanggung jawab akan hal itu.
Fosil dan juga renewable.
Dunia mencatat puluhan bahkan ratusan letusan gunung api terjadi sejak ratusan bahkan ribuan tahun lalu.
Makanan ini adalah lomaigai atau nasi ketan ayam khas Tiongkok. Di kota Bandung, nama itu
Hal ini pun mendapat perhatian Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Nggak bisa relate tuh dengan angka segitu.
Yang selama ini dihebohkan kan minyak mentah nih turun.
Ciri fisik penyakit langka tersebut dapat bermacam-macam dan dapat terlihat dari fisik.
Nanti mungkin dibacain sama Vincent ya.
Melawan Rans, ada itu.
Pada awal November ini.
Tapi saya maulah yang di luar area stasiun Bogor.

Tempat ini kan sebenarnya ada banyak histori, Mas.
Tiba-tiba mulai hari ini nggak boleh keluar dari pintu gitu. Jadi kayak, ah, terus gimana makannya, seperti itu.
Nah, itu mengapa kita melihat di Kampung Pulo misalnya gitu ya.
Kami dapat menjalani hidup sepenuhnya.
Misalnya freelance sama yang
Jadi A 10 kilo kali 21,3 juta selama 3 bulan.
Sementara kelas 4 tanpa siswa sama halnya dengan kelas 1.
Kronologisnya sih saya lihat di CCTV sekitar jam 5-an itu.
Benar saja, tak jauh dari warung terdapat dua.
Jawa itu kapan pun aman.
Yang jelas suami gue nyetir di jalan gak enak banget.
Manis dan segar pedasnya saus cabai.
Kita menemukan bukti di sana pergerakan Sesar Lembang pada abad ke
Untuk ini adalah produk-produk yang bisa diperjualbelikan, di prescribe ya oleh dokter.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Realized that I couldn't keep depending on them.
Meski begitu, Presiden Jokowi melontarkan pernyataan yang senada dengan Capres Prabowo Subianto.
Jadi kebetulan kami juga kemarin sedang ada beberapa kali.
Dibutuhkan oposisi untuk mengawal pemerintahan yang akan berkuasa untuk periode 2024 hingga 2029.
Salah satunya termasuk wilayah Surabaya.
Nah, kami rasa daerah lebih paham ya.
Proses pengeringan membutuhkan waktu 3 hari, namun kini mereka hanya membutuhkan waktu satu hari saja untuk selanjutnya dilakukan proses pembakaran.
Jadi setelah saya dapat, saya bingung ekspresinya tuh gimana.
Cuman kalau emang kita main gitu ke kafe atau apa, biasa belinya cake atau donat.
Itu sebenarnya selain makanannya adalah sambil makan.
Nah, salah satunya itu adalah auto translate ya.
Jadi kita sediakan semua keinginan masyarakat apa kita ikutin.
Pada saat petani kita hari ini mendapatkan kesejahteraan atau peningkatan pendapatan dari harga jagung yang baik.
Senior-senior kita bahwa ternyata posyandu itu sudah banyak di masyarakat.
Tentunya banyak sekali suka duka yang dialami oleh para pengusaha selama zaman pandemi.
Untuk memasak santan harus teliti karena jangan sampai santan yang dimasak itu pecah.
Telur bebek yang berkualitas bisa didapat antara lain dengan cara merawat bebek petelur.
Jadi kita bisa mengerti kenapa kemudian fiskal lebih ketat pada tahun depan.
Nah, Prof. Andreas itu bidangnya. Jadi mulai benihnya, pupuknya, soil testnya, pupuk tidak boleh terlambat, begitu ya.
Bukan masalah bola doang loh. Sekarang masalah.
Ada proteksi untuk nomor-nomor jadi ini.
Semoga bisa digunakan dengan baik.
Indonesia ini tidak ada backing-backingan.